Alhamdulillah. Dari zaman pacaran, menikah, sampai sekarang, mereka selalu mesra. Mas Rizal sudah dari dulu.
Minum ramuan Maipa. Kalau bener ramuannya sakti, kenapa baru dijual sekarang? Iya Mas Jono. Kenapa
Baru sekarang dijualnya? Mau tahu jawabannya? Iyalah, makanya kami nanya.
Tanyakan saja sama Bu Ipe. Dia pasti tahu. Mak Ipa itu adalah orang baik. Beliau selalu menunggu.
Ramuan itu terbukti khasiatnya dulu, baru dijual.
Beli kasur Gilna di mana, Pak?
Soalnya saya telepon semua toko, nggak ada yang jual, Pak.
Tahu ngapain main ke sini?
Halo, kamu di mana?
Di depan toko buku.
Ya udah, kamu ke sini aja.
Ini si Indri lagi cari komik, kayaknya lama.
Kang, Vespanya mana Mas Rijal?
Vespa Kang. Jalan kaki. Tapi lebih sehat. Kang Rijal lebih tahu.
Pantes makin seger aja.
Kasih tahu kita tukang.
Kasih tahu apa?
Biar kita juga harmonis.
Iya, Kang. Si Neng di rumah sekarang udah mulai komplain.
Iya, si Sri juga.
Rahasianya apa sih, Kang?
Nggak ada rahasianya.
Udah lu gak usah tahu.
Aduh, itu kayaknya suaranya Tina.
Jangan sampai dia tahu.
Iya, ini lagi mau diumpetin, Mak.
Suara lu tuh turun sedikit.
Udah dari sananya tuh kayak gini kok.
Pokoknya kalau gua keluar lu jangan ikut ya.
Ntar kebongkar rahasia ramuan tradisional gue.
Berarti Hani boleh nonton TV aja ya, Mak ya?
Ngapain lu ke sini?
Mau kerja sama bisnis sama emak.
Kerja sama apa?
Kang Rijal.
Apa sih resepnya biar harmonis?
Ada.
Mau pulang dulu.
Diculik tukang ojek.
Nanti aku telpon.
Kok kayak orang menghindar sih?
Apa jangan-jangan punya pacar lagi?
Nggak dari tadi munculnya Pak Seni. Udah disuruh mau copot.